Terus abis itu pada saat sudah dikerumunin.
Terus tiba-tiba Haikal bangun.
Dan ternyata dia nggak pingsan.
Nah, sekarang bayinya hilang.
Terus di saat yang bersamaan.
Kunci gerbang pasar kita hilang kan?
Astagfirullahaladzim, Pasur Kitty.
Ini jangan-jangan Haikal, Asun, Ismail dan Trio Bemo.
Berusaha untuk mencari orang tua si bayi itu.
Bisa jadi, bisa jadi.
Pokoknya kita sekarang cek loh CCTV sekarang.
Lah, ngajak saya pentungan dibawa saya ditinggal.
Nah, sob, kita lewat jalan pintas ke pasarnya.
Lewat sini aja, sob.
Terus maju dikit.
Untung masih ada kereta bayi Bekasi Udin ponakan empok.
Dede, jangan ke mana-mana dulu ya.
Aduh, botolnya kotor lagi.
Hah?
Aduh, Najwa, tidak.
Haikal. Haikal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, misi, misi, misi, misi. Aduh, Pade, ini kenapa Haikal Pade pingsan Pade?
Nggak tahu Pak Ustadz.
Tiba-tiba udah begini aja.
Iya, Pak De.
Saya sama Ustadz Musa melihat dari CCTV.
Ada apa dengan dia?
Astagfirullahaladzim.
ya udah begini aja deh
Gimana kalau Haikal kita bawa ke ruangan UKS?
Saya setuju sama.
Haikal, hei, kamu kenapa pingsan?
Pada ngumpul.
Pakde, Pasrikiti.
Jadi kayak gini.
Semalam Haikal tuh ngaji.
Abis itu Haikal ngantuk.
Sampai sekarang Haikal tidur.
Bikin kaget Pakde aja.
Kamu ah.
Lo gimana sih Ustadz?
Ya kan lihatnya begitu dia tiba-tiba ngejoprak aja kayak rambutan jatuh dari pohonnya.
Ya kan bisa jadi piknik.
Terus ya udah deh.
kalau gitu siapa yang mau pingsan om nia
Ustadz pingsan deh.
biar saya nggak rugi di sini
Pakde aja tuh.
Pak de mau ke mana?
lah saya mah nggak ada yang bagi duit
jadi nggak mau
hai aku cuma
Udah jadi.
Ada di kereta bayi, Ustazah.
Cucunya udah jadi.
Ada di kereta bayi, Ustazah.
Nggak ada, Positi.
Aduh, ustazah kan gede.
Ya Allah, Ustazah.
Tadi ada di situ Ustazah.
Saya cuma izin bikinin susu doang, Ustazah.
Terus saya nyuci dulu botolnya.
Tau-tau kagak ada, terus ke mana dong Ustazah?
Aduh, saya nggak tahu.
Aduh ya Allah.
Masa iya ini anak diambil sama kucing?
Kita cek aja yuk keluar.
Siapa tahu dibawa sama orang.
Aduh, Sobri, Lukman mana sih?
Iya, dapat, tenang.
Buka, buka, buka.
Waktu tuh berjalan.
Haikal.
Kita cuma berdua nih, Kak.
Bertiga kah?
Ismail Asun mana?
Cepetan sini, jalannya lama banget.
Aku tarik.
Ya Allah, lama banget sih.
Eh, kalian itu jangan pada berisik.
Ini anak bayinya loh masih tidur, jangan diganggu.
Tahu nih, berisik banget.
Itu.
Kita sekarang keluar.
Tapi jangan sampai ketahuan CCTV.
aku di luar
Si.
dewi silo anjing disini

oke ayo jalan aja deh
Aku di belakang jagain. Ba.
Mati.
Kucing, kucing, Pak Ustadz, kucing.
Ini bukan kucing. Apaan dong?
Dede bayi nggak? Tadi soalnya saya nitipin dede bayi ke Positi, tapi sekarang malah jadi hilang.
Hah? Bayinya hilang. Astagfirullahaladzim. Bisa? Iya, Pak Ustadz. Mpok juga jadi bingung banget ngapa tuh bayinya tahu-tahu hilang. Udah.
Tadi Mpok ngeliat banget sebelum Mpok bikinin susu, terus Mpok nyuci botolnya. Itu ada deh bayinya Mpok taruh.
Di kereta bayi. Eh, pas Ustazah Nuyuy mempeng lihat lagi udah kagak ada tuh bayinya. Maafin saya ya. Ya udah.
Udah, nanti biar saya coba cek lewat CCTV ya.
Hilang. Bukan, bukan, Ustaz. Bukan. Ini kunci gerbang saya hilang. Biasanya saya taruh di pinggang, ini jatuh mungkin. Jatuh. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Hei, hei, hei. Siapa dia?
Ustadz Musa Mulia satu di sini. Aduh, saya jadi nggak habis pikir, anak bayi hilang, kunci hilang. Untuk.
Perasaan saya sama Ustazah.
Dulu nggak hilang. Hargain aneh dong, kan aneh ada di sini.
Keceplosan. Ustadz, udah deh, udah. Mendingan sekarang kita berpencar untuk cari bayinya ya. Yaudah nih, yuk kalau gitu kita bagi-bagi tugas ya, kita mencari. Ayo, ayo, ayo, Iya, tunggu, tunggu, tunggu.
Jadi begini, Haikal tadi pingsan tiba-tiba. Terus abis itu pada saat sudah dikerumunin, terus tiba-tiba.
Haikal bangun. Dan ternyata dia nggak pingsan. Nah, sekarang bayinya hilang. Terus di saat yang bersamaan kunci gerbang Pasar Kitty hilang kan?
Astagfirullahaladzim, Pastor Kitty, ini jangan-jangan Haikal, Asun, Ismail dan Trio.
Bemo berusaha untuk mencari orang tua si bayi itu. Bisa jadi, bisa jadi. Pokoknya.

Ustadz, Ustadz. Lah ngajak saya pentungan dibawa saya ditinggal. Eh, dah.
Nah, sob, kita lewat jalan pintas ke pasarnya lewat sini aja, sob. Sambil nanya ke orang-orang. Ibu bayi.
Ya, tapi kalau kita nggak ketemu orang yang punya bayi itu gimana?
Ya kita sambil nanya ke pasar.
Santai sob, gampang, kerja keras.
Tuh sob, ada orang kan?
Kita tanyain aja ke orangnya.